Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Kasih, Kang Bos. Kasih ya, Ucuy. Kang Bos, boleh.
Nyobain kacangnya.
Kacang ini teh.
Kang Bos teh kenapa?
Saya teh khawatir.
Khawatir tentang apa, Ucuy?